Sesaat lagi Anda akan menyaksikan spesial segmen di Indonesia Aja in association with Desa wisata Gegesik Kulon menawarkan beragam budaya tradisional yang bisa menghibur sekaligus mengedukasi wisatawan saat berkunjung ke desa yang terletak di Kabupaten Cirebon, Jawa Barat ini. Pertunjukan
Kendang adalah salah satunya.
Tarian yang dipentaskan untuk menyambut tamu yang datang ini.
Syarat dengan pendekatan spiritual dan kearifan lokal.
Tapi tentu saja tetap menghibur bagi yang menyaksikannya.
Tak hanya menonton pertunjukannya saja.
Namun para wisatawan juga diizinkan untuk melihat proses latihan tari.
Dan Rapak Kendang secara langsung.
Serta bisa ikut berpartisipasi.
Saya pun gak mau ketinggalan menjajal kemampuan saya.
Mengikuti gerakan tari kelana.
Yang merupakan bagian dari tari topeng Babakan Limbawanda.
Kesempatan untuk ikut sesi latihan tari topeng Babakan Lima Wanda ini.
Adalah momen langka yang wajib Anda coba.
Kalau berkunjung ke desa wisata Gegesik Kulon di Cirebon, Jawa Barat.
Tidak hanya saya.
Tapi semua usia, bahkan anak-anak usia 3 tahun.
Sudah bisa mengikuti tarian tradisional.
Yang sudah diwariskan sejak ratusan tahun lalu ini.
Yang pasti seru, langsung dicoba.
Desa wisata Gegesik Kulon bisa dicapai dengan menempuh perjalanan darat.
Menggunakan mobil selama 56 menit dari Bandara Internasional Kertajati Majalengka.
atau tiga jam per jam
jangan lupa untuk berlangganan di desa wisata gegesi kulon

Kunjungan ke sejumlah sanggar seni yang ada di Desa Gegesik Kulon.
Memang menjadi agenda penting saat berwisata di sini.
Bayangkan saja di desa seluas 402 hektar ini.
Terdapat 5 sanggar dengan daya tarik wisata edukasi kesenian.
Mulai dari seni tari, seni musik, seni rupa, seni teater, hingga seni sastra.
Makanya saya pun.
Nggak mau ketinggalan.
Salah satu yang menarik adalah edukasi Tatah Sungging.
Atau teknik pembuatan wayang kulit dengan cara melubangi dan mewarnai.
Detil yang rumit dari wayang kulit hasil pengrajin yang konsisten.
Membuat wayang kulit sejak tahun 1965 ini.
Bahkan sudah merambah hingga ke Amerika.
Dan bisa terjual dengan harga cukup fantastis.
Hingga ratusan juta rupiah per set.
Yang terdiri dari lebih 100 buah wayang.
Menatah atau melubangi kulit sapi ataupun kerbau.
Dalam proses pembuatan wayang adalah bagian yang tersulit.
Dibutuhkan bahkan sampai satu bulan hanya untuk membuat satu tokoh wayang.
Bayangkan saja betapa rumitnya pembuatan gunungan ini.
Makanya tidak heran harganya bisa mencapai 5 juta rupiah.
Karena memang waktu pengerjaannya
Sangat lama.
Keberhasilan desa ini meraih penghargaan kedua kategori konten kreatif.
Meningkatkan geliat masyarakat dalam berkesenian.
Serta aktif menawarkan potensi yang dimiliki desanya.
Peningkatan partisipasi warga dalam pengelolaan desa wisata.
yang semakin meningkat

Juga turut berdampak positif pada pendapatan warga.
Tak kurang dari 150 warga desa Gegesik Kulon,
Kini aktif menjadi pengrajin wayang kulit hingga ukir kayu, pelukis kaca, hingga pengusaha kuliner.
Desa ini telah menerima bantuan dari Kemenparekraf.
Berupa pengadaan alat musik untuk pertunjukan.
Serta pengadaan internet gratis selama setahun.
Untuk meningkatkan daya saing dalam mempromosikan potensi wisata yang dimilikinya. Apa pergawe nyawaku kaya
Melalui akun media sosial Instagram.
Atau Facebook @gegesikulontourism.
Masifnya upaya melestarikan tradisi dan budaya lokal Desa Gegesik Kulon.
Bahkan disebut Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno.
Saat berkunjung ke desa ini pada 9 September 2021 silam.
Berpotensi menjadi titik balik kebangkitan masyarakat.
Di ranah pariwisata dan ekonomi kreatif.
Desa wisata ini akan menjadi lokomotif untuk kebangkitan dan kepulihan.
Dari sektor pariwisata dan ekonomi kreatif.
Khususnya dengan tagline Indonesia Bangkit.
Perjalanan saya lanjutkan dengan mengunjungi sentra produsen makanan khas desa wisata Gegesi Kulon.
Melihat proses pembuatan kuliner tradisional sekaligus icip-icip.
Juga bisa menjadi salah satu kegiatan yang seru untuk dicoba.
Pengolahan geplak dan opak telah dikerjakan warga sejak puluhan tahun silam.
Geplak dibuat dari campuran tepung dan sari kelapa serta bumbu rempah.
Selanjutnya, adonan geplak siap masak.
Digapit sambil dipanaskan dengan menggunakan alat khusus dan proses pun selesai.
Sementara opak yang merupakan kerupuk berbahan dasar singkong.
Akan dimasak menggunakan pasir atau kerikil sebagai pengganti minyak hingga matang.
Opak yang sudah masak akan disajikan dengan bumbu rahasia sebagai olesannya.
Banyak yang berubah dalam proses pembuatan geplak ataupun juga opak.
Dengan pembuatan yang sederhana ini justru rasanya terjaga sejak dulu kala dan tetap enak.
Cocok untuk dijadikan oleh-oleh dan pastinya dengan membeli produk kreatif lokal.
Anda membantu perekonomian warga desa.
Produk opak dan geplak yang bisa disebut jajanan tradisional ini.
Dibanderol seharga 8 dan 5 ribu rupiah per kemasan.
Dan telah terjual hingga
Penjualannya juga dilakukan secara online dengan memanfaatkan akun media sosial milik desa wisata.
Dan UMKM kami yang kami sajikan makanan tradisional.
Sampai oleh-oleh sangat sangat meningkat.
Kami melihat sektor UMKM lebih meningkat lagi sampai 2 kali lipat.
Terdapat sejumlah fasilitas menginap atau homestay yang tersedia di Desa Wisata Gegesik Kulon.
Homestay yang dikelola warga ini berarsitektur menarik khas Jawa Tempo dulu dan terbuat dari kayu jati.
Penerapan protokol kesehatan diterapkan secara ketat demi kenyamanan dan keamanan saat menggunakan fasilitas homestay.
Penginapan juga dibersihkan secara rutin.
Dengan menggunakan cairan disinfektan agar bebas kuman.
Biaya menginap di homestay juga bervariasi mulai dari 150 hingga 200 ribu per malamnya.
Ingin tahu lebih banyak potensi wisata dan fasilitas yang ditawarkan sejumlah destinasi wisata di tanah air?
Website indonesia.travel punya jawabannya.
Kegiatan lain yang juga menarik untuk dijajal saat berkunjung ke desa wisata Gegesik Kulon.
Adalah mengeksplorasi suasana ala pedesaan di area persawahan sambil berkuda.
Kini saatnya saya mengakhiri perjalanan saya di Desa Wisata Gegesik Kulon, Cirebon, Jawa Barat dengan menikmati area persawahan kepiting.
Jangan lupa untuk berwisata di Indonesia aja karena beragam pilihan wisata yang ditawarkan.
Dan tetap jaga protokol kesehatan agar pandemi COVID-19 segera berlalu. Ayo.